Musibah gempa yang terjadi di Majene dan Mamuju, Sulawesi Barat mengundang simpati.
Masyarakat dari berbagai daerah di Indonesia. Tak terkecuali mahasiswa Fakultas Peternakan.
Universitas Hasanuddin Makassar yang ikut mengirimkan bantuan agar dapat langsung dikonsumsi.
Warga terdampak gempa, mereka mengirimkan 1 ton bakso dan 500 kg nasu paleko yang merupakan
Makanan khas Bugis. Sebelum dikirim, puluhan mahasiswa hingga dosen bahu-membahu memproduksi.
Bakso sapi dan nasu paleko. Untuk menghasilkan 1 ton bakso dibutuhkan 500 kg daging sapi
Atau 5 ekor sapi. Bakso-bakso ini kemudian dikemas agar mampu bertahan lebih lama. Mereka
Juga memproduksi nasu paleko berbahan bebek atau ayam yang dipotong kecil-kecil, lalu dicampur.
Rempah-rempah serta cabai. Ayam berasal dari sumbangan salah satu produsen pakan ternak.
Setelah siap, bantuan bakso dan nasu paleko ini akan diberikan langsung ke pengungsi korban.
Gempa Majene dan Mamuju.